Kondisi menyedihkan dialami seorang asisten rumah tangga berinisial R.
Di mana saat dievakuasi warga di Komplek Perumahan Bukit Permata, Kabupaten Bandung Barat,
Kondisinya mengalami luka lebam di sekujur tubuh.
Warga bersama personel Babinsa dan Babin Kamtibmas Desa.
Mendobrak pintu rumah tempat ART itu disekap pada Sabtu 29 Oktober.
Menurut warga setempat, banyak yang sering mendengar suara tangisan yang berasal dari rumah itu.
Hingga akhirnya warga mendapati korban sedang berdiri di belakang kaca dalam kondisi mata sembab.
Ada warga melihat si korban itu terlihat di dalam rumah sambil kayak menangis seperti itu.
Ya, akhirnya ibu-ibu itu menelepon pengurus.
Keamanan RT, terus saya lihat dan dipoto oleh masyarakat itu matanya memar seperti itu.
Saat sang majikan yakni J dan L akan dibawa ke Polres Cimahi.
Sebuah video amatir warga merekam keduanya sempat adu mulut dengan warga.
Dalam rekaman ini pelaku berdalih dan tidak mengakui jika mereka melakukan penganiayaan terhadap ART-nya.
Kasat Reskrim Polres Cimahi menyatakan jika penyiksaan diduga sudah berlangsung selama 2 Ini Teteh sayang.
Hingga 3 bulan.
Berdasarkan keterangan sementara yang dimiliki oleh pihak kepolisian.
Bahwa terduga korban ini statusnya adalah asisten rumah tangga dari kedua pelaku ini.
Saksi-saksi baik dari tetangga sekitar, kami pun sudah memiliki ataupun mengambil keterangan yang bersangkutan.

Sementara korban kini masih mendapatkan perawatan intensif di Rumah Sakit Kartika Asih.
Lantaran kondisi korban masih syok dan trauma.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat, Jawa Barat.